Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. Indonesia termasuk negara dengan kategori risiko bencana paling tinggi.
Dari bencana longsor, banjir hingga gempa bumi kerap melanda tanah air.
Selain mitigasi bencana yang dilakukan pemerintah, warga juga perlu memiliki sejumlah persiapan sebagai langkah antisipasi.
Nah, apa saja yang perlu disiapkan dan bagaimana cara bertahan di lokasi yang terisolir bencana?
Kita akan membahasnya bersama Staff Training Education and Development Aksi Cepat Tanggap atau ACT,
Bapak Eri Setiadi. Selamat datang, Pak Eri.
Selamat siang. Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News dan melihat bencana.
Kita berbicara mengenai bencana, Pak Eri. Kita tahu Indonesia ini sering sekali terkena bencana dan saat ini sedang mengalami bencana banjir.
Kita juga melihat fenomena tidak hanya banjir begitu, misalnya ada tanah longsor atau juga gempa bumi.
Masyarakat itu cenderung menunggu, Pak Eri, menunggu proses evakuasi, menunggu petugas menyelamatkan gitu.
Tapi sebenarnya ada tidak sih atau langkah pertama yang bisa dilakukan?
Masyarakat jika terkena bencana, Pak Eri?
Oh, banyak sekali, Mas. Pertamanya begini ya, Indonesia ini kan memang rawan bencana ya.
Banyak sekali bencana dari mulai gempa bumi, tsunami dan lainnya.
Alangkah baiknya memang kita mempersiapkan gitu.
Dan kita memang di ACT ini ada yang namanya Disaster Management Institute of Indonesia.
Itu kita di bagian preventif dan mitigasi gitu.
Dan mitigasi itu memang ada beberapa jenis.
Salah satunya memang ada struktural, kemudian ada kultural.
Kalau misalkan mitigasi kultural itu kita memang lebih kepada manusianya.
Bagaimana menciptakan, mengedukasi masyarakat agar mereka siap dalam menanggulangi bencana ketika bencana terjadi.
Dan kemudian kita juga menyiapkan mitigasi struktural.
Mitigasi struktural itu bisa dalam bentuk contohnya misalkan di gedung ini pasti ada yang namanya APAR gitu.
Alat pemadam api ringan gitu kan, mitigasi struktural.
Kemudian juga kita ada yang namanya seperti kalau versi kami itu ada namanya tas siaga bencana gitu kan.
Siaga bencana yang memang ketika keadaan emergensi masyarakat mungkin.

jadi kita bisa menciptakan hal yang lebih baik

Tidak menunggu tim evakuasi.
Atau memang dalam menunggu tim evakuasi, dalam waktu krisis golden time itu mereka masih bisa bertahan gitu, minimal gitu.
Contohnya kayak misalkan banjir kemarin gitu.
Banyak kan memang warga minta dievakuasi.
Namun memang karena paling banyak laporan itu karena kelaparan atau karena sakit dan lain-lain gitu kan.
Dan memang harus ada solusi di dalam langkah itu gitu kan.
Salah satunya memang kami menyiapkan tas siaga bencana gitu.
Memang selain tas.
Juga ada pengetahuan atau edukasi-edukasi yang memang setiap hari atau setiap detik hari itu kami terjun terkadang ke sekolah dan ke masyarakat tentunya gitu kan.
Nah, tadi Pak Eri berbicara ada dua begitu ya.
Mitigasi kultural dan struktural.
Kalau untuk masyarakat sendiri itu yang mana yang bisa diterapkan?
Memang sebenarnya keduanya sangat penting, Mbak.
Karena memang kan ketika manusianya pun juga harus diedukasi gitu kan.
Contohnya kayak misalkan kalau misalkan banjir itu mereka itu ketika air naik atau apa.
Apa sih langkah-langkahnya gitu.
Itu kan perlu edukasi gitu.
Contohnya, oh ini kita barang taruh di atas saja.
Atau bagaimana ketika misalkan banjir naik, apa yang harus kita lakukan?
Banyak yang memang dalam kondisi bertahan tersebut masih banyak yang belum mengetahui ya.
Atau memang akhirnya ya udah pasrah gitu dan mencari tim evakuasi.
Yang memang tentunya karena banyak titik, kemudian juga tim yang turun juga belum bisa memenuhi kebutuhan masyarakat gitu.
Dan salah satunya memang masyarakat harus kita buat menjadi tangguh.
itu dengan kepentingan
itu dengan kepentingan
Tentu dengan edukasi, kemudian yang kedua memang dengan alat-alat yang sudah disiapkan gitu.
Oke, nah berbicara mengenai alat-alat nih Pak Eri.
Tadi di awal sempat menyebutkan juga terkait survival kit atau alat keselamatan.
Itu sebenarnya alat keselamatan atau survival kit seperti apa sih yang ideal dimiliki oleh katakanlah satu keluarga begitu?
Atau satu individu untuk menghadapi atau siap menghadapi bencana ini?
Oke, kita kalau misalkan kita memang ada yang namanya tas siaga bencana dan ada juga edisi gitu.
Tas siaga bencana ini memang.
Disetting untuk satu keluarga.
Boleh, iya silakan.
Oh, di bawah, oke.
Ini ada salah satu tas siaga bencana memang kita setting untuk satu keluarga.
Jadi ketika misalkan terjadi bencana, cukup tas ini aja yang memang bisa diselamatkan.
Kemudian isinya ini ada isinya dan bisa dipergunakan untuk menunggu tim rescue misalkan.
Isinya apa aja? Boleh dikeluarkan, Mas?
Bisa saya bantu saja.
Alat-alat yang bisa dipakai begitu ya untuk satu keluarga.
Nah, ini untuk keluarga.
Kemudian satu lagi ada untuk pribadi.
Ini bisa dibawa ke mana saja gitu.
Boleh dibuka, Mas?
Yang pribadi dulu.
Pribadi dulu ya.
Pertama memang kita menyiapkan center.
Karena memang ini kalau misalkan terjadi emergensi seperti contohnya banjir ini kan.
Pasti yang pertama kali apa terjadi pemadaman gitu kan.
Bagaimana kalau misalkan memang tidak ada senter.
Karena kan kalau kita bisa.
Biasa mengandalkan handphone gitu kan.
Tapi ketika baterainya habis dan tidak ada apa-apa gitu sumber dayanya.
Kita membutuhkan center yang pertama.
Senter ini menggunakan tenaga baterai begitu ya?
Oke, selanjutnya ada apa lagi, Mas?
Kemudian ada alat multi tools.
Ini memang bisa dipergunakan untuk apa aja kalau multi tools ya.
Seperti pisau obeng dan lain-lain gitu kan.
Oke, ini boleh dibuka saja, ditunjukkan begitu.
Ya, contohnya ada pisau juga kalau untuk keadaan emergensi gitu.
Oh, ini bisa jadi tang begitu.
Dan selanjutnya di tas ini yang personal ya.
Kemudian yang paling penting itu ada peluit.
Oh, apa itu? Kegunaannya apa?
Fluid karena memang ketika misalkan terjadi emergensi.
Misalkan ya entah seperti kemarin banjir kan teriak-teriak emergensi.
Atau misalkan suara kita sudah habis.
Tidak ada air, persediaan air, makan segala macam itu sudah lemas.
Kita tinggal meniupkan fluid ini untuk tim evakuasi datang.
Atau bahkan contohnya yang lebih kasar.
Misalkan begini, misalkan terjadi gempa, kemudian kita di bawah reruntuhan.
Dan kemudian kita terperangkap gitu.
Nah, ini bisa berfungsi untuk memanggil tim evakuasi atau tim rescue.
Oke, untuk menandakan bahwa ada orang begitu ya di bawah timbunan bangunan atau reruntuhan.
Baik, baik. Selanjutnya ada apa lagi, Mas Eri?
Yang paling ini ada korek, karena memang kalau kondisi seperti ini kan kita kan terkadang kedinginan atau apa.
Atau ada fungsi-fungsi lainnya yang bisa digunakan dari korek ini.
Sudah itu. Kalau ini untuk yang pribadi.
Oke, berarti kalau untuk yang personal kita recap lagi itu tadi ada pisau.
Pisau serbaguna.
Dan peluit begitu.
Empat alat yang bisa digunakan dan harus tersedia untuk
Nah, sekarang kita untuk yang keluarga yang sepertinya lebih besar ini ada ranselnya begini warna merah.
Boleh kita bedah begitu apa saja alat-alat.
oh boleh sekali
Yang dibutuhkan untuk satu keluarga?
Kalau ini isinya kurang lebih itu ada 14 item.
Item kita buka dulu ya.
Sebenarnya ini yang paling besar ini sebenarnya kosong.
Dalam arti kosong ini kita untuk standarnya ya kepada masyarakat nanti.
Nah, di sini memang ada tempat untuk menaruh dokumen penting.
Pertama, dokumen penting.
Yang kedua nanti di sini kosong sebenarnya memang khusus untuk pakaian.
Untuk pakaian, kemudian makanan.
Atau makanan yang memang seperti standar TNI gitu ya.
Kemudian memang diisi, kemudian ada kompor kecil biasanya.
Jadi kita memang untuk standar kita menyerahkan kepada masyarakat biar nanti mereka yang mengisi gitu kan.
Dan tempat dokumennya ini harus plastik begitu ya?
Iya, karena supaya air.
Ya, kedap air.
Di sini intinya ada pakaian seperti itulah, makanan gitu.
Kemudian di sini kita ada yang.
Masker, karena ketika misalkan melakukan apa namanya medis segala macam ini kan perlukan masker.
Karena yang pertama untuk menjaga kita lah gitu.
Kemudian sarung tangan agar tetap steril.
Nggak tetap steril.
Lalu ada apa lagi?
Kemudian ada tempat minum.
Nah, ini menarik, kenapa tempatnya harus seperti ini?
Kenapa tidak botol saja seperti yang konvensional biasa?
Ya, sebenarnya memang kita di sini hanya melengkapi ya yang pertama untuk masyarakat.
Agar masyarakat tahu bahwa.
Oh, ini perlu air gitu kan.
Nanti untuk selanjutnya memang masyarakat bisa mengkreativitas untuk tas ini.
Untuk diisi air mungkin botol yang lebih besar gitu kan.
Kemudian ada book notes ya.
Karena kan kita perlu mencatat dalam keadaan itu mungkin handphone kita mati atau segala macam gitu.
Lalu selain ini apa ini?
Untuk gergaji, untuk memotong seperti kayu-kayu.
Boleh dibuka, Mas?
Memotong. Bentuknya seperti tali begitu ya?
Oh, berarti ini memang khusus untuk situasi-situasi darurat.
Gergaji untuk memotong misalnya ada kayu, katakan begitu.
Boleh direntangkan begitu, Mas?
Ini terbuat dari apa, Mas, materialnya?
Besi ini, Pak, baja.
Ini panjangnya berapa meter ini?
Nyampe nggak 1 meter?
Sekitar kalau diukur sekitar 30 ya.
Satu penggaris itu panjang penggaris.
Satu penggaris, oke, berarti ukuran kecil lah ya sebenarnya ya. Nah.
Oh, oke, direntangkan boleh.
Oh, oke, seperti ini.
Jadi penggunaannya seperti apa? Cara menggunakannya?
Ini tinggal di ini aja, Pak.
Oh, digeser-geser ke misalnya kayu begitu.
Dan ini bisa digunakan untuk ini ya, memotong benda-benda yang apa namanya, terbuat dari kayu gitu ya. menghalangi kita atau kayu gitu segala macam.
Oke, baik, boleh.
ditaruh di sini
Ditaruh di sini. Selanjutnya setelah benda-benda ini ada apa lagi?
Kemudian memang di sini kan kita menandakan ya kalau misalkan di tas ini ada first aid kit ya, ini memang Alat medis. Boleh dibuka.
Untuk P3K.
Ya, P3K-nya apa saja yang harus ada di dalam kotaknya?
Ini minimal ada gunting, ada kapas ya.
Nah, ini memang untuk balut ya, ketika misalkan tangan patah.
Oke, gitu kan. Kayak bandage ya gitu.
Fungsinya sih kita bukan untuk hanya mengobati ya gitu kan ya.
Pertama mengobati, tapi memang yang paling terpenting mengurangi yang kecelakaan yang lebih parah gitu.
Jadi memang misalkan perdarahan, oke yang penting kita tutup saja dulu perdarahannya.
Nanti memang yang lebih konsen lagi nanti tunggu tim evakuasi atau tim medis yang memang menangani lebih lanjut gitu.
Minimal kita apa namanya mengurangi lah.
pertolongan pertamanya begitu ya
Gitu ya. Oke, berarti ini kita ada lakban ya apa ini?
Lalu ada apa nih, alkohol.
Juga begitu ya. Oke.
Intinya alat-alat yang memang biasa digunakan sebagai pertolongan pertama.
Oke, nah selanjutnya setelah alat P3K ini Mas Eri ada apa lagi nih?
Nah, di sini memang.
Di sini tulisannya Urban Survival Kit. Apa itu?
Urban ya kan Surabaya itu kan bertahan kan.
Dan urban gitu, karena kita memang di Jakarta, sorry, di kota gitu kan, memang Perkotaan. Perkotaan.
Urban survival jadinya.
Oke, boleh dilihat apa saja?
Sebenarnya itu memang hampir sama seperti yang di ini.
Oh, personal tadi ya.
Ada bedanya, pertama ini namanya fire starter.
Ini fungsinya memang ketika misalkan korek sudah habis atau tidak bisa digunakan atau kena air.
Kita bisa menggunakan fire starter ini untuk menyalakan juga, menyalakan api.
Jadi ini di pemantik, ketika pemantik ini dinyalakan ada percikan api, dan itu untuk bisa membuat api.
Oke, berarti seperti apa ya, digesekkan begitu ya, dibenturkan.
Kemudian rapi ini.
Kemudian ada Kompas juga.
Ya, karena kan memang ketika misalkan bencana, entah misalkan udah tidak rata atau udah rata dengan bangunan-bangunan gitu kan.
Kita tidak tahu arah, ya kita minimal tahulah arah ke mana, misalkan utara, selatan, barat, segala macam.
Kompas ini penting ya.
Oke, baik. Lalu selanjutnya ada apa lagi, Mas?
Itu apa, Mas? Boleh ditunjukkan ke kamera.
Nah, ini bisa pertama ini juga bisa buat motong, bisa buat motong. Kemudian seperti yang tadi bilang tadi kan bahwa di dalam ini kan bisa ada makanan ya, Mbak.
Ada makanan kaleng gitu. Ini juga bisa untuk membuka makanan kaleng, membuka tutup apa botol, ya? Tutup botol, ini segala macam gitu.
Jadi ada bisa motong juga, bisa membuat kaleng.
Selanjutnya ada apa lagi, Mas?
selanjutnya sama seperti yang tadi ya seperti yang tadi
Senter, ada pisau serbaguna dan juga peluit begitu.
Oke, nah ini berarti memang alat-alat standar begitu ya yang harus dimiliki oleh misalnya kalau yang ini satu keluarga, yang di sebelah sana adalah individu begitu ya untuk pertolongan pertama ketika menghadapi bencana.
Nah, sebenarnya tapi kalau ini kan dari segi alat-alatnya nih, Mas Eri. Kalau dari segi pertolongannya sendiri, perbuatannya gitu yang dilakukan begitu ketika terkena bencana itu pertolongan pertamanya seperti apa?
Katakanlah banjir begitu yang seperti terjadi saat ini di daerah Jakarta begitu. Ketika banjir melanda atau kita juga terkena dampaknya, apa pertolongan pertama yang bisa dilakukan?
Yang pertama memang kita bertahan ketika banjir, karena memang kita misalkan di rumah tidak memiliki alat-alat yang standar.
Contohnya seperti kan kalau itu kan tim evakuasi itu kan ada bentuknya, ada perahu, ada apa namanya.
Jaket pelampung ya gitu kan.
dan di rumah itu biasanya kan memang tidak ada gitu yang selalu ada
Sarannya memang warga menunggu evakuasi, tapi memang tetap terjaga di dalam rumah tersebut, misalkan rumahnya lantai 2 gitu, tetap terjaga dengan peralatan yang memang sesuai atau standar gitu.
Minimal untuk makan mereka ada gitu. Karena memang luar biasa ketika misalkan terjadi, kemarin saya juga wilayah yang tak terdampak pun kesulitan untuk makanan, padahal wilayah yang tidak terdampak gitu.
Jadi memang dalam kondisi ini memang sangat kritis juga gitu. Artinya persiapan kita masih minim dalam.
Ketika terjadi bencana itu. Dan juga yang tentunya memang kita perlunya edukasi gitu kan, baik dari pemerintah atau baik dari NGO untuk mensosialisasikan ketika terjadi bencana.
Apa yang harus dilakukan. Jangan sampai memang ini terulang lagi gitu. Misalkan nanti kita sudah melewati fase ini gitu. Nanti ketika ada bencana terulang lagi, terulang lagi.
Jadi sampai kapan kita bisa maju gitu dalam hal mitigasi bencana atau ketika penanggulangan bencana. Gitu.
Nah, sejauh ini untuk sosialisasinya sendiri begitu.
Eri, atau katakanlah edukasi tadi ya terkait ini tuh seperti apa sih kalau di masyarakat?
Ya memang harusnya memang dari pemerintah dan juga NGO juga harus bekerjasama dalam untuk bencana ini gitu kan, terutama memang bisa dari kebijakan pemerintah gitu kan.
Kebijakan yang memang pemerintah ambil, contohnya misalkan di setiap sekolah nih, setiap sekolah bagaimana kalau harus ada tim manajemen bencana berbasis sekolah gitu kan. Ada timnya ketika misalkan terjadi bencana.
Oh, sudah ada tugas-tugasnya yang dilakukan di sekolah. Kemudian juga di setiap kantor-kantor pemerintah atau kantor-kantor swasta gitu kan harus ada tim manajemen bencananya gitu.
Itu kan memang hanya bisa di ini ketika ada kebijakan gitu kan. Ketika memang belum ada kebijakannya ya paling memang berbasis kesadaran aja, kesadaran dari setiap manusianya gitu.
Nah, ini dia yang berbasis kesadaran ini yang balik lagi ke orangnya begitu ya berarti.
Oke, nah kita ke situasi selanjutnya ini. Kalau tadi kita sudah berbicara mengenai pertolongan awal begitu ya Mas, baik secara peralatan yang harus dimiliki dan juga sikap atau apa yang harus kita lakukan begitu.
Nah, bagaimana jika case-nya sudah terkena bencana, lalu terisolir atau terjebak begitu? Nah, itu apa yang bisa dilakukan?
Yang pertama memang kalau misalkan terisolir ya, misalkan contohnya kayak kemarin di Palu kali ya, Mbak.
Misalkan di Palu gitu kan.
Sampai memang kejadiannya masyarakat itu sampai mengambil dari minimarket gitu kan. Artinya memang ada ketidaksiapan dari masyarakatnya gitu.
Dalam arti memang kalau di kita memang di ACT sendiri memang sudah ada pelatihan yang namanya urban survival gitu.
Nah, itu memang tujuannya memang ketika terjadi bencana di perkotaan gitu, kita memang sudah dilatih menghadapi masa-masa kritis gitu.
Masa-masa pasca bencana itu kan kita juga nyari makanan. Pertama kali kan apa sih yang kita cari? Pasti makanan gitu kan.
Ketika kita memang mencari makanan pun, waduh, kita udah nggak tahu caranya gimana segala macam, dan itu memang bakal terjadi, bisa terjadi yang namanya apa ya, bisa chaos atau apa kayak kemarin gitu ya, Mbak.
Itu memang paling pertama kali memang edukasi itu sangat penting dan caranya itu ya memiliki peralatan juga, karena memang ketika kita sadar gitu, kita sadar, kita punya kapasitas gitu kan.
Tapi kita tidak mempunyai alat-alat atau yang memadai gitu kan. Bagaimana juga kita bisa bertahan juga gitu.
Jadi artinya semua hal itu berkesinambungan dalam penanggulangan bencana itu.
Penanggulangan bencana, oke.
Nah, Mas Eri, jika kemarin berdasarkan data BNPB terkait banjir di Jakarta ini sendiri, kami mencatat ada korban yang meninggal dunia akibat hipotermia begitu.
Nah, jika kita terjebak banjir dan juga situasi atau suhu mulai dirasa tidak masuk akal dinginnya begitu, itu apa yang bisa kita lakukan sebagai masyarakat?
Dalam sebenarnya gini ya, itu baik lagi ya tadi edukasi.
Dalam apa namanya?
Contohnya kalau misalkan itu ada alatnya namanya thermal blanket gitu mbak.
Jadi itu memang sebenarnya bisa dipakai ketika dalam keadaan suhu dingin, bisa melepas pakaian kemudian dipakai thermal blanket itu.
Thermal blanket ya? Iya.
Itu ada alatnya kalau misalkan di toko-toko outdoor itu biasanya ada gitu.
Itu bisa digunakan atau memang ketika dalam keadaan basah itu, makanya fungsi tas ini kan juga kan ada pakaian kering gitu kan.
Ketika misalkan memang tidak ada baju kering, tapi kalau di sini ternyata wah ini ganti baju gitu, baju yang lebih kering gitu.
Atau lebih baju kering lah gitu, karena baju basah kemudian kita kelaparan juga kan mungkin keadaannya.
Dan apa bahasa kelaparan terus udah nggak ada salingan menunggu, ya mungkin di situ bisa terjadi.
Oke, berarti thermal blanket itu juga salah satu yang bisa dimasukkan ya ke dalam tas tanggap bencana kit ini gitu.
Nah, terakhir ini mungkin Mas Eri, himbauan apa yang ingin disampaikan kepada masyarakat, khususnya saat ini masyarakat DKI Jakarta yang sedang mengalami bencana banjir?
Yang pertama memang yang saya ucapkan itu ya bersabar ya, misalnya bersabar dengan ujian ini atau cobaan ini.
Yang kedua memang tetap terus atau berlatih gitu kan, atau memang mencari tahu edukasinya bagaimana dalam keadaan seperti ini gitu.
Karena banjir ini adalah sebuah siklus kan. Dan kita sudah tahu nih bahwa Januari itu musim penghujan gitu. Artinya memang berulang-ulang gitu.
Kalau misalkan memang kita lalai dan abai gitu, maka ini akan terus berulang.
Oleh karena itu maka lebih baik.
Kita mencari tahu bagaimana atau mengikuti pelatihan-pelatihan yang memang sudah disediakan, entah disediakan pemerintah atau memang dari pihak swasta yang concern di bidang ini gitu.
Ya, baik. Terima kasih Mas atau Pak Eri Septiadi, Staff Training Education and Development Aksi Cepat Tanggap atau ACT sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.